Mau saya omelin?
Lagian ngapain kalian pergi pada saat jam kerja?
Iya, Pak, Pak.
Maaf ya Allah, Bapak jangan marah-marah.
Saya janji deh nggak ngulangin lagi ya, Pak ya.
Kalau kamu mengingkari janji kamu itu.
Saya tidak segan-segan akan kasih kamu SP.
Udah ya, Pak.
Kasian loh Dinda kalau dimarah marahin terus.
Nanti dia kerjanya nggak semangat kalau bad mood.
Gini aja deh, Pak.
Untuk menebus kesalahan saya.
Malam ini saya akan perform gratis.
Supaya kafe kenangan.
Gue tuh beneran mau berubah.
Gue beneran mau berubah jadi orang yang lebih baik.
Aku bisa melihat ada rasa penyesalan di wajah Mel.
Tapi kenapa hatiku masih belum percaya ya?
Yes, Pak Haris. Gimana? Udah ada kelanjutan ya?
Hutang.
Perusahaan Pak Jaka tidak terlalu banyak.
Jadi aset perusahaan Pak Jaka tidak semuanya untuk menutupi hutang-hutangnya.
Jadi, ke siapa aja asetnya perusahaannya Pak Jaka?
Saya menemukan kejanggalan di sini.
Ada beberapa aset perusahaan yang sudah dialihnamakan.
Jadi menurut Pak Haris, ada oknum yang mensabotase perusahaannya Pak Jaka.
Dan satu lagi.
Pak Haris tahu siapa oknum itu?
Dan ke siapa aset perusahaannya Pak Jaka dialihnamakan.
Saya.
saya sudah datang ke pak
Saya tahu, pasti Bapak mau modusin saya kan?
Kamu jangan sembarang ngomong ya.
Emang ya zaman sekarang banyak banget modusnya.
Udah gak main SMS lagi ya?
Makanya Bapak datang ke kampus elit ini buat nipu.
Masih gak nyangka banget sama kejadian tadi siang.
Orang yang gue bilang penipu, ternyata bukan pacar gue.
Bodoh banget sih Atta, Atta.
Padahal kan selama ini gue pengen banget ketemu orang tuanya Citra.
Dia siapa, Cit?
Gue kenalin lo ke bokap gue ya.
Bisa nggak?
Waktu tuh dimundurin lagi gitu jadi.
Balik lagi gitu kayak tadi siang.
Nasib gue bisa jadi tragis sih.
hubungan gue sama citra bakal berabe
Kenapa si Atta malah kabur ya?
Padahal kan selama ini dia yang pengen banget ketemu sama nyokap bokap.
Beneran, cowok tadi teman kamu?
Bukan sahabat or your boyfriend?
Kalau misalnya dia itu beneran sahabat atau pacarnya Citra, menurut Papa gimana?
Cuman Papa merasa dia itu kurang bisa jaga sopan santun aja sih.
Masa papa keluar dia langsung kabur?
Iya sih, Pa. Setahu Citra sih orangnya juga baik, Pa. Sama sopan juga.
Tapi Citra malah kaget, kenapa kok dia malah kabur gitu aja ya?
Cowok tadi benar pacar kamu?
Citra ngantuk banget nih. Citra duluan ya.
Kamu gak makan dulu?
Citra udah makan kok, Pa. Jadi Citra duluan ya.
Sebenarnya siapa sih cowok tadi? Aku jadi penasaran.
Soalnya Citra nggak pernah ngomong kalau dia lagi dekat sama cowok.
Suka banget gelangnya.
Iya dong, siapa dulu yang ngasih?
Udah kalau gitu biar kamu juga bisa istirahat, kita pulang.
Ya aku takutnya kalau ibu udah pulang, nanti ibu ngeliat lagi kalau kita pulangnya bareng.
Ya gak apa-apa dong Putri Usus Goreng, kan aku bisa jelasin ke ibu.
Kalau kita pacaran.
Enggak, jangan ya. Pokoknya jangan sampai ibu tahu kalau kita itu udah pacaran.
Nanti ibu kecewa banget.
Ya kenapa ibu harus kecewa? Coba buka.
Waktu di rumah sakit, ibu pernah datang buat jenguk kamu.
Terus ibu lihat perlakuan papa kamu ke aku.
Dan ibu tersinggung banget ngeliat kejadian itu.
Kamu serius, Putri Usus Goreng?
Ya kalau gitu aku harus ketemu sama ibu dong. Aku harus minta maaf atas perlakuan papa aku.
Ini waktunya gak tepat.
Ya kapan waktunya yang tepat?
Ya udah deh, aku turutin kemauan pacar aku daripada ntar kamu diemin aku.
Aku gak diemin kamu.
Itu kamu udah diemin aku.
Barusan gak dijawab pertanyaan aku kan?
Kok nekat sih? Kan kamu yang ngajarin aku.
Batu bata yang tampan, kita tuh harus bisa menghadapi kenyataan.
Tapi gak kayak gitu juga kali.
Aduh, udah deh, pokoknya sekarang pulangnya satu-satu.
Nanti kalau udah aman, aku akan kabarin kamu baru kamu berangkat pulang.
Terus aku nunggu di sini.
Iya, sampai ada kabar dari aku.
Ya kalau kamu gak ngasih kabar gimana? Masa aku di sini terus?
Bersama nyamuk-nyamuk ini.
Ya pokoknya nanti aku kabarin, oke? Aku gak mau ketahuan sama ibu.
Kenapa nggak barengan aja sih?
Udah deh, ikutin aja.
Ih, dengerin dong satu-satu.
Apa sih Putri Usus Goreng?
Ya kan gue udah bilang satu-satu pulangnya.
Aku bilang satu-satu pulang.
Enggak, kamu udah menyakiti hati aku.
Please dong dengerin supaya kita gak diomelin sama ibu.
Ya udah kan.
Udah deh.
Tapi jaga jarak.
Kok jauh banget?
Ya udah 5 meter.
Tapi kalau ada apa-apa atau tiba-tiba sakit,
Pokoknya langsung telepon aku ya.
Dia tuh lucu juga ya.
Semakin marah kayak gitu semakin gemes.
Hari ini musinya ada nggak?
Silakan masuk, Oma.
Ya, tunggu sabar ya.
Mana tamu udah datang ke tiga.
Mau ke mana kamu? Mau ganti baju, Pak. Eh, kenapa kamu baru datang? Hah? Ini udah jam kerja.
Maaf, tadi saya sama Gio tuh ada urusan mendadak penting, Pak. Pentingan mana sama kerjaan? Hmm?
Oh, udah dong, Pak. Bapak tuh jangan marahin Dinda. Kan saya yang salah, saya yang udah bawa Dinda pergi.
Dari sini. Gio, kamu mau saya omelin? Hmm? Lagian ngapain kalian pergi pada saat jam kerja? Iya Pak, maaf.
Ya Allah, Bapak jangan marah-marah. Saya janji deh nggak ngulangin lagi ya, Pak ya. Maaf, Pak. Bener ya?
Awas kamu kalau bohong. Kalau kamu mengingkari janji kamu itu.
Saya tidak segan-segan akan kasih kamu SP.
Kasian loh Dinda kalau dimarah-marahin terus.
Nanti dia kerjanya nggak semangat kalau bad mood.
Gini aja deh, Pak.
Sebagai gantinya, untuk menebus kesalahan saya.
Malam ini saya akan perform gratis supaya Kafe Kenangan rame lagi.
Saya mau hanya Dead Flower lengkap hadir di sini.
Kamu tahu kan? Hah? Oma-oma para pengunjung di kafe kenangan ini.
Sudah ngefans sama personilnya Dead Flower.
Kok cuma oma-oma doang sih, Pak?
Karena oma-oma itu selalu pesen order makanan, minumannya banyak.
Gak boleh lo ngebeda bedain orang kayak gitu.
Semua pengunjungnya sama aja.
Karena masing-masing dari mereka juga udah mesen makanan, mesen minuman.
Walaupun porsinya beda-beda.
Ulala banget sih.
Pokoknya saya mau Dead Flower ini tampil full, lengkap di kafe kenangan ini.
Dan ingat ya, Dead Flower itu sudah dikontrak sama saya.
Nah, gitu dong.
Pokoknya kalau Dead Flower itu tampil di Kafe Kenangan dan pengunjungnya banyak.
Saya tidak segan-segan akan kasih kalian semua itu bonus.
Atau 10 rios.
Dead Flower hadir di sini.
Kamu dari mana? Jam berapa nih baru pulang? Hmm?
Kok kamu diem?

Jawab ibu dong, Put.
Dia pasti bingung mau jawab apa.
Gue masuk ke dalam.
Terus gue jelasin semuanya ke ibu.